Ada juga gua lawan lu. Sini gua ambil tekonya. Ya udah ambil aja. Oh, nggak mau kasih baik-baik. Eh? Kasih.
Nggak ya? Kasih nggak ya? Kasih dong. Apa perlu mau dipaksa? Hah? Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Apa sih? Kita lihat pertarungan dia. Seru nih kayaknya.
Tadi gue tidur ya?
Lupa kan?
Pasti habis berantem.
Emang kamu tadi berantem sama Jun?
Atau jangan-jangan dia jelekin kamu lagi.
Loh, kok malah Jun?
Gue ngarang aja ah.
Biar Jun kena damprat.
Si Jun kan emang sirik sama kita.
Poki, jangan ngomong macem-macem.
Itu kenapa toh? Kok
Anak sendiri malah jelek-jelekin.
Anak orang malah dibangga-banggain.
Ndak, ndak, ndak, ndak, ndak, ndak.
Ini mau dengerin ceritanya Bogi gak sih?

Bisa-bisanya dia ngatain kayak gitu sama handsome-nya Mommy.
Oh, ingatin aja.
Apa yang dikatakan Jun?
Dikatakan Bogi.
Bercanda, bercanda, bercanda.
Ngelihatnya jangan begitu.
Jangan kagum sama Popi.
Nggak usah kagum.
Siapa yang kagum?
Orang Momi ini lagi marah, lagi emosi, Popi.
Tadi Momi itu dikatain juga.
Momi labrak itu sekarang juga Momi ke sana.
Poppy mau ikut nggak?
Mau ikut ke mana lagi?
Ya ke sana lah, Mom itu mau marah.
emang gak liat apa muka momi itu

Tapi gua ke sana buat apa?
Si Jun kena marah lagi sama Mami.
Wah.
Enggak.
Ada serangan tadi dari depan.
Kalau enggak, pala Iping udah lewat.
Bos Jahil. Gak usah teriak-teriakan. Iping nggak budek.
Ngepot. Eh, Saga. Mulai sekarang ente kalau dibutuhin baru datang, eh. Kalau enggak ya.
Lagi. Apa? Kalau masih usil, jahil, awas ya. Iping ancam dari sekarang. Iya. Yaudah ya. Pergi dah. Capcus.
Sekarang ini botolnya dibuka, eh. Tuangin abunya biar bos jahil kembali normal. Buka.
Bukan rompinannya botolnya.
Juga ada belagu. Ini buruan.
Kirain nambah ganteng, jelek-jelek juga ya. Itu sih nggak usah dikata.
Marah. Aku benar-benar marah. Hei, marah kenapa? Aku marah sama Jadul. Sekarang marah sama
Kalian, aku dibilang jelek. Aku bukan jelek, aku ini hancur.
Itu membawa sial buat aku. Iya, buang yang jauh. Aku marah. Ih, main marah-marah aja ya. Marah kenapa? Hah? Tahu. Harusnya tuh bersyukur. Apa? Ya. Terima kasih, tahu nggak? Ada. Udah ditolongin juga. Iya. Aduh, galakan dia. Tadinya jadi abu di dalam botol, udah ditolongin juga sama kita ya. Ampun deh. Iya, kita yang bukain, kalau enggak masuk ke dalam botol selamanya. Situ jadi abu mau selamanya. Sekarang malah ngata-ngatain. Aduh. Empos nih, empos nih. Ayo. Banyak tuntutan kerja.
Hargai. Emang harganya berapa, Bos? Berapa ya?
Aku sakit hati, sakit hati. Dikalahkan sama jadul.
Aduh. Bos mah kayak penyanyi dangdut dah. Aduh. Sakitnya di sini.
Di dalam hati. Yang penyanyinya itu Cita-Cita Yem.
Eh, bukan. Cita-cita tuh.
Kita cari Jadul sekarang.
Kita serang dia. Ini menyangkut harga diri.
Mau ngajak berantem ya?
Hah? Kagak, kita kondangan.
Aja nggak kondangan.
Oh, enak banget.
Kalian mau ikut perintahku kan?
Kalau kalian tidak mau mengikuti perintahku.
Akan kupulangkan kampung.
Oke, sekarang kita menghilang. Iya.
Akhirnya kita ketemu di sini.
Diva kecamatan dibilang jelek.
Bos gua itu nggak jelek.
Kayak ubur-ubur kagak ganteng.
Kamu kan bawa teko.
Mendingan kamu masuk di toko itu aja.
Lalu aku bawa.
Lucu banget sih.
Enak dong hidup lo.
Kalahin tuh Imut sama Amit.
Sini, gua ambil tekonya.
Oh, nggak mau kasih baik-baik.
Kasih nggak ya?
Kasih nggak ya?
Perlu mau dipaksa.
tunggu tunggu tunggu
Apa sih? Kita
seru nih kayaknya
Waduh. Seru nih kayaknya.
aku pegang pangeran